Kalau lo gak nerima, gimana perlakuan lo dan gimana sikap gue sekarang.
Ya udah, mendingan kita berdua.
Gue kasih tahu sama lo ya.
Sekali lagi gue denger kata-kata itu keluar dari mulut lo.
Kita lihat aja nanti. Siapa yang lebih pantas buat usus goreng.
Apa maksud omongan batu bata barusan?
Lo gak mau kan lo dipecat gara-gara telat?
Percaya aja sama gue makanya.
Nah, tunggu, tunggu, tunggu.
Udah demen lo, narik-narik orang kayak pangeran.
Kalau lu gak berontak juga gue mungkin narik-narik lu kok.
Jadi lo narik gue ke sini cuma buat diem-dieman kayak gini?
Ya udah, mendingan gue cabut.
Lo tuh kenapa sih belakangan ini, Cit?
Jadi seneng marah-marah gak jelas.
Kenapa lo jadi posesif kayak gini coba? Hah?
Lo mau cari masalah sama gue?
Lo mau cari perhatian sama gue?
Biar apa, Cit?
Sekarang kalau bukan caper apa namanya?
Cit, lo harusnya mikir dong.
Kemarin kita backstreet kayak gimana?
Lo sama sekali gak posesif, Cit.
Tapi setelah semua orang tahu hubungan kita.
Lu jadi posesif kayak gini.
Gimana perlakuan lo dan
Ya udah, mendingan kita berdua.
Gue kasih tahu sama lo ya.
Sekali lagi gue denger kata-kata itu keluar dari mulut lo.
Yang satu lagi ya.
Hubungan kita sampai sini aja.
Kok jadi dia sih yang ngambek?
Ya gini sih nasibnya pacaran sama cewek receh.
Kelakuannya juga receh.
Dikit-dikit ngancem putus.
Gak usah maksa diri deh untuk jadian sama Atta.
Lo nyembunyiin sesuatu ya dari
Gue.
kita udah berdua
Gue tadi denger banget dengan jelas.
Batu Bata bilang sesuatu soal pertarungan.
Gue tanya sama dia, dia gak jawab.
Dan lo malah ngajak gue pergi.
Lo juga kelihatan kayak nutupin sesuatu dari gue.
Lo punya rencana apa sih sama batu bata?
Gue gak ada rencana apa-apa.
Aku sama pangeran.
Rizky masih gak mau ngaku sama gue.
Tapi gue yakin banget.
Ada yang lagi mereka rencanain.
Tapi mereka nutupin dari gue.
Lo gak ada rencana mau berantem lagi kan sama dia kayak waktu itu?
Karena kalau sampai itu terjadi lagi.
Gue bener-bener akan kecewa banget sama lo.
wah gue bingung
Itu suara Citra ya?
Kita ke Citra yuk.
Kalau Rizky sampai bocorin ke Putri rencana gue mau Thai boxing sama dia.
Lokasinya udah siap.
Di mana aja dia?
Di lahan punya bokap gue.
Tempatnya emang agak terpencil.
Lu mau teriak-teriak sekalipun.
Gak akan ada orang yang denger.
thank you segi
Kenapa lagi sih, Tak?
Semua mukanya pada ditekuk.
Mendingan kalian tuh ngaca.
Kalian tuh sadar muka kalian gak enak dipandang.
Kayak baju belum disetrika.
Udah bisa diem gak sih lu?
Gue tuh lagi bete nih sama si Citra.
Banyak banget masalah kalian.
Orang kalau baru jadian tuh harusnya lagi masa masa indah.
Bukan kayak kalian.
Dikit dikit berantem, dikit dikit ribut.
Pasangan apaan kayak begitu?
Lu bisa diem gak sih?
Udah gak usah dibahas.
Gak penting juga.
Mending sekarang kita bahas rencana besar kita nih.
Buat pertarungan Thai boxing si Pangeran sama si Rizky.
Gimana, udah dapet belum lokasinya?
Gak usah lu tanya.
Urusan kalau gue yang urus tuh pasti beres.
Udah dapet dong.
Di suatu tempat, lahan punya bokap gue.
Emang lu udah siap, Ren, buat tarung?
100% siap.
Supaya dia nggak bisa deket-deket lagi sama usus goreng.
Terus apa bener lu langsung bisa deket sama Putri?
Gua rasa ya gak bakal semudah itu, Ran.
Bokapnya Mel gak bakal tinggal diem, Ran.
Dia gak bakal mau itu terjadi.
Lo tau kan?
Om Alex nentang banget kalau lu gak sama Mel.
Gue gak bermaksud buat menggurui lo.
Mumpung masih ada waktu dan mumpung belum kejadian.
Lo pikirin lagi rencana lo untuk bertarung sama Rizky.
Kali ini gue setuju tuh sama idenya si Gio.
Mending lu pikir mateng-mateng dulu aja.
Udah siap apa belum tuh buat tarung sama si Rizky?
Gue gak peduli.
Apa pun yang terjadi, gue akan fight buat usus goreng.
Mau ada masalah, semua rintangan, semua cobaan, apa pun itu gue gak peduli.
Karena gue akan fight dan berjuang buat usus goreng.
Selama ini usus goreng Rizky lebih baik dari gue.
Kalau gue ini cuma cowok yang manja.
cowok yang manja
Semua penyebab masalah dia.
Dan ini waktunya gue buktiin ke dia.
Kalau gue tuh lebih dari itu semua.
Gue akan buktiin ke semua orang.
Terutama ke si Rizky.
Kalau gue juga bisa bikin usus goreng bahagia.
Dan gue bukan penyebab masalah usus goreng.
Oke kalau itu keputusan lo.
Gue sebagai sahabat cuma bisa support.
Dan doain yang terbaik buat lo.